Dan untuk membahasnya lebih lengkap sudah bergabung dengan kami.
Kepala Biro Humas Badan Narkotika Nasional.
Melalui sambungan telepon. Selamat sore, Pak Pujo.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Pujo, langsung saja, hingga Oktober BNN telah mengungkap 7 ton narkoba jenis sabu.
Berapa banyak jaringan internasional yang berhasil diungkap?
Jadi ada 47 jaringan, ya, jaringan nasional kita.
Tapi terhubung dengan internasional tentu saja.
Yang berhasil diungkap mulai Januari sampai Oktober ini.
Ini melibatkan tentu saja pengungkapan ke depannya.
Akan sangat melibatkan banyak institusi yang terkait.
Seperti tentu saja.
Otoritas Jasa Keuangan.
Kementerian terkait Kementerian Luar Negeri.
Dan banyak institusi lain.
Yang harus dilibatkan untuk pengungkapannya.
Pak Pujo, bagaimana jalur tikus yang berpotensi sebagai pintu masuk jalur narkoba?
Di mana saja wilayah yang sudah BNN pantau, Pak?
Untuk jalur tikus ini cukup banyak ya.
Baik yang ada di daratan.
Itu seperti di perbatasan Kalimantan dan Kalimantan Utara.
Begitu juga yang di lautannya banyak sekali.
Ada yang melewati seperti dari Laut Cina Selatan.
Yang masuk ke Sumatera.
Maupun yang masuk antara Sumatera dan Sulawesi.
Di Laut Sulawesi.
Ini banyak sekali jalur-jalur di mana narkotika khususnya yang berasal dari luar negeri.
Tetapi 80% penyelundupan narkotika dari luar negeri itu.
Melewati jalur laut.
Oke, Pak Pujo, ini seolah peredaran narkotika di Indonesia tidak pernah berhenti, Pak.
Yang tidak bosan-bosan kami tanya.
Kenapa kemudian Indonesia menjadi salah satu negara yang diminati produsen dan juga konsumen narkotika, Pak?
Yang jelas bahwa potensi ekonomi Indonesia yang sangat besar.
200.

dua puluh juta penduduk indonesia
Ini menjadi pasar yang besar.
Salah satu pasar yang terbesar di Asia Tenggara.
Kemudian tentu saja potensi berikutnya adalah kekuatan ekonomi kita.
Di mana terjadi pertumbuhan kelas menengah yang cukup tinggi.
Di mana kita kelas menengah ini tumbuh terus.
Dan mereka memiliki peningkatan daya beli yang cukup.
Ini menjadi pasar.
Kemudian para bandar tersebut.
Para bandar tersebut mengkapitulasi dengan melihat potensi pasar tersebut dengan melibatkan jaringan yang ada di Indonesia.
Tentu saja orang-orang lokal di Indonesia yang menjadi kaki tangan.
Kemudian jaringan tersebut berhubungan dengan orang orang Indonesia.
Dan berusaha memasarkan di wilayah Indonesia.

Pak Pujo, narkoba jenis apa yang kemudian sangat tinggi permintaannya di Indonesia?
Dan bagaimana untuk menekan hal tersebut?
Untuk narkotika yang tertinggi, ya tertinggi itu sekitar 62% ini adalah ganja.
Ganja ini diminati oleh generasi muda dari umur mungkin sekitar 15 sampai 25 ke atas.
Kemudian juga berikutnya adalah sabu ya.
Sabu itu kelas kedua berikutnya yang menguras tentu saja karena sabu ini mahal ya, tentu saja bisa menguras potensi ekonomi.
Indonesia berikutnya yang ketiga adalah ekstasi dan designer drug ya atau NPS.
Yang sebagai kelas 3 yang diminati oleh.
Oke, Pak Pujo, terakhir peredarannya ini paling tinggi terjadinya di mana?
Apakah kemudian lembaga permasyarakatan menjadi salah satu tempat yang tinggi peredaran narkotikanya?
Atau ada tempat tempat lain, Pak?
Kalau kita melihat ya, melihat daerah-daerah yang rawan ya, rawan di Indonesia.
Salah satu provinsi yang rawan, yang nomor satu tentu saja adalah Sumatera Utara.
Kemudian Jakarta, DKI, Jawa Barat, Sumsel.
Ini menjadi empat besar, khususnya tentu saja yang menjadi concern kita.
Yang tadi saya sebutkan tentang lembaga pemasyarakatan.
Ini menjadi concern kita agar para bandar-bandar yang ditangkap oleh BNN ataupun Polri yang berkumpul di sana.
Kemudian tetap menjalankan bisnisnya dari.
Dalam tahanan, dalam arti mengontrol bisnisnya yang begitu besar dari dalam tahanan.
Ini yang menjadi concern kita dan kita terus bekerja sama dengan Kemenkumham.
Ditjenpas agar ini bisa ditekan seminimal mungkin.
Oke baik, terima kasih sekali Kepala Biro Humas dan Protokol BNN.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Saya selalu Pak Pujo.